Puluhan warga Depok, Jawa Barat beramai-ramai mendatangi kantor PLN Rayon Depok, Jalan Sentosa.
Depok, Jawa Barat memprotes tagihan listrik yang membengkak.
Mulai dari 3 kali lipat hingga 10 kali lipat. 133.
Mereka ingin mendapatkan langsung keterangan dari kepala kantor PLN terkait tagihan listrik yang membengkak.
Salah satu warga, Rizal, yang biasanya hanya mendapatkan tagihan listrik sebesar Rp120.000.
Kini harus membayar dengan jumlah yang sangat tinggi.
Yakni Rp2.700.000 pada tagihan listriknya di bulan Juni dengan daya listrik.
Terus bulan kemarin.
sekarang jadi dua tujuh
Artinya 10 kali lipat ya, Pak?
Normal, biasa aja kok. Kalau memang dia ada selisih seharusnya dikasih tahu, dan selisihnya itu pun bisa dikeluarkan semestinya.
Sementara di Karawang, Jawa Barat, puluhan warga silih berganti berdatangan ke kantor PLN Rayon Karawang Kota.
Di Jalan Kertabumi, Karawang Barat.
Kini warga harus membayar 400.
Hingga 600 ribu rupiah.
ada sekitar dua ratus enam puluh lah dua ratus enam puluh delapan dua ratus tujuh puluh sembilan
ini langsung lonjak ke empat ratus delapan puluh tiga
Gitu, saya kaget. Ada di sini kan keterangannya semua dari bulan berapa, bulan berapa ini ada semua rincian di sini.
Tagihannya jadi ngegelembung atau gimana, Kang?
Jadi naiknya nggak wajar gitu.
Padahal pemakaian sama itu kan.
Manajer PLN Rayon Karawang Kota menjelaskan.
Bahwa tarif dasar listrik atau TDL.
Tidak mengalami kenaikan.
Namun selama masa pandemi COVID-19.
Memang petugas PLN tidak melakukan pencatatan meteran listrik di rumah-rumah warga.
Sehingga disamaratakan selama 3 bulan terakhir.
Capping ini ketika pelanggan yang tadi.
Biasa make misalnya.
100, 100, 100, kemudian.
500. Nah, yang 500 itu bisa dicicil nanti.
Dicicil ke bulan rekening bulan berikutnya. Pihak PLN menganalisa bahwa
Melonjaknya tagihan listrik bisa terjadi.
Karena banyak warga yang bekerja dari rumah selama masa pandemi COVID-19.
Hingga pemakaian listriknya bertambah.
Tim Liputan, CNN Indonesia.